Sebuah masjid dan pondok pesantren di Banyumas, Jawa Tengah, Kamis pagi diacak-acak oleh orang tak dikenal.
Selain mengotori tempat ibadah, pelaku juga membuang beberapa kitab suci ke dalam sumur.
Merusak lantai rumah takmir masjid dan juga menebangi puluhan pohon.
Sebelum dan belum diketahui siapa serta apa motif dibalik aksi perusakan ini.
Sebuah masjid dan pondok pesantren di Banyumas, Jawa Tengah, Kamis pagi diacak-acak oleh orang tak dikenal.
Di Masjid Darussalam, petugas memeriksa ruangan masjid.
Serta sumur tempat pembuangan beberapa buku serta kitab suci. เดี๋ยวเดี๋ยว
Tim Inafis juga memeriksa rumah pengasuh Ponpes Miftahul Falah serta bangunan TPQ.
Di lokasi kejadian, polisi mendapati beberapa lantai teras rumah pengasuh Ponpes yang dirusak.
Tembok rumah pengasuh Ponpes ini juga dikotori oleh tanah.
Pelaku diduga juga menebangi pohon di area Ponpes Miftahul Falah.
Beberapa warga mendengar suara gaduh pada pukul 3 Kamis dini hari.
Namun mereka tak berani untuk keluar.
Polisi belum bisa memastikan berapa jumlah pelaku serta apa motif perusakan ini.
Apa yang terjadi sebetulnya dan kami coba kumpulkan para saksi-saksi untuk kemudian dilakukan pemeriksaan.
Polisi meminta warga di Banyumas tidak terpancing dengan kasus perusakan tempat ibadah ini.
Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.